Chappy Hakim resmi mengundurkan diri dari jabatannya sebagai Presiden Direktur PT Freeport Indonesia pada Sabtu 18 Februari kemarin.
Dan dalam keterangannya, Cepi mengundurkan diri demi kepentingan Freeport dan keluarga.
Dengan pengunduran dirinya, Cepi akan kembali ke posisi semula, yaitu sebagai penasihat perusahaan PT Freeport.
Dan dilansir dari Detik Finance, Cepi yang mengemban tugas Presdir sejak 20 November 2016 lalu.
Mengatakan bahwa menjabat sebagai Presiden Direktur PT Freeport Indonesia memerlukan komitmen waktu yang luar biasa.
Dan saya telah memutuskan bahwa demi kepentingan terbaik bagi PT Freeport Indonesia dan keluarga saya.
Saya mengundurkan diri dari tugas-tugas saya sebagai presiden direktur dan melanjutkan dukungannya kepada perusahaan sebagai penasihat.
Chappy Hakim mengundurkan diri di tengah unjuk rasa karyawan PT Freeport yang menghentikan.
Kegiatan produksinya yang menyebabkan ratusan karyawannya dirumahkan.
Hingga kini belum ada nama calon yang akan mengisi kursi Presdir PT Freeport yang baru.